3, 2, 1.
Dan kucing-kucing berbagai jenis ini langsung dilepas pemiliknya.
Dan memakan dengan lahap makanan yang tersedia di depannya.
Siapa yang paling cepat menghabiskan makanan, kucing itulah pemenangnya.
Kegiatan yang berlangsung di alun-alun Kota Parepare, Sulawesi Selatan ini cukup menyita perhatian.
Perlu strategi khusus agar kucing peliharaan yang berlomba bisa menjadi juara.
Bahkan para peserta membatasi porsi makanan hewan peliharaannya beberapa jam sebelum mengikuti lomba.
Seru, seru, seru sih. Soalnya banyak ini kucing-kucing yang lucu. Oh.
Berapa jam dipuasakan?
Tidak sampai satu hari. Oh, ndak sampai satu hari, di. Berapa jam saja.
Ada dua kategori yang dilombakan, yakni kategori kucing anakan dan kucing dewasa.
Panitia juga tidak membatasi jenis kucing yang dilombakan.
Ini sebenarnya memperingati hari terbentuknya Cat Lovers Parepare, Pak.
Jadi kita adakan lomba untuk seru-seruan.
Kalau pesertanya kita buka untuk umum, kebanyakan dari Kota Parepare.
Lomba kucing lahap ini digelar Cat Lovers Parepare dalam rangka memperingati hari jadi mereka yang pertama.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.